Dan sambut calon Kapolri baru jajaran Polres Cianjur, Jawa Barat.
Yang tergabung dengan nama grup band Kami 5.
Menciptakan lagu berjudul Pemimpin Kami.
Kami Lima Band merupakan grup musik yang terdiri dari 5 anggota Polres Cianjur.
Dari berbagai fungsi kesatuan.
Lagu ini mereka ciptakan bagi Kapolri baru.
Yang akan memimpin institusi kepolisian Republik Indonesia nanti. Inspirasi kita dari pimpinan.
Kami ya, terutama Pak Tito Karnavian yang sekarang akan dilantik menjadi Pak Kapolri. Kebetulan sosok Pak Tito itu sosok yang sangat bijaksana, sangat gagah ya menurut kami. Mungkin menurut rakyat, masyarakat seluruh Indonesia, karena beliau dapat menampilkan sosok anggota Polri, ya, pimpinan Polri yang
Kalau menurut saya gitu.